Mengaku menyerap aspirasi dari bawah, 5 Dewan Pimpinan Cabang Partai Persatuan Pembangunan P3.
Mengalihkan dukungannya dari paslon nomor 1 Agus Silvi ke paslon nomor 3 Anies Sandi.
Dukungan dalam bentuk deklarasi ini disampaikan di posko pemenangan Anies Sandi.
Di Jalan Cicurug, Menteng, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Dalam deklarasi itu disebutkan sebenarnya basis level bawah P3.
Sejak awal sudah berkomunikasi dengan Sandiaga.
Namun saat itu P3 lebih memilih mendukung paslon 1.
Dewan Pimpinan Cabang P3 Jakarta Selatan mengaku
Dukungan deklarasi ini memang belum berkoordinasi dengan Dewan Pimpinan Pusat P3.
Namun mereka yakin elit partainya akan memberi dukungan suara bagi Anies Sandi pada putaran kedua.
Yang paling pas adalah ke pasangan calon nomor urut 3.
Karena sesuai dengan azas partai, sesuai dengan ideologi partai.
Partai Persatuan Pembangunan tentunya dengan calon ini.
Tapi dukungan ini apakah sudah secara resmi juga atas seizin DPP?
Kami memang tidak meminta izin karena ini adalah ungkapan aspirasi kami dari bawah tentunya.
Kami yakin bahwa aspirasi ini bukan aspirasi yang kami buat-buat.